Menikah saat pandemi tentu memiliki tantangan tersendiri.
Dengan berbagai protokol kesehatan, impian merayakan kebahagiaan dengan mengundang banyak kerabat harus diredam demi keamanan.
Kori Sandioriva salah satunya.
Putri Indonesia 2009 yang menikah pada 6 Juni 2020 ini mengatakan harus menjalani berbagai protokol COVID-19 ketika menggelar akad nikah.
Mulai dari pengecekan suhu tubuh, penggunaan masker, menerapkan physical distancing 1,5 meter hingga membatasi tamu yang datang.
Memang lebih ribet. Pas salam-salaman juga orang mungkin sekitar 3 meter jauhnya.
Kadang tetangga itu datang cuman yang, "Oh iya Mbak, makasih," cuma gini-gini aja udah, mau gimana lagi kan.
Kami juga sama keluarga menggunakan Zoom seperti ini, yang nggak bisa hadir gitu, menggunakan Zoom.
Walau begitu, Qory merasakan
Keintiman dan kesakralan acara pernikahan sangat dirasakan.
Hal ini dikarenakan dengan jumlah yang dibatasi hanya keluarga inti saja yang hadir.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Anastasia binti Herman Pero dengan mas kawinnya tersebut tunai. Gimana saksi sah?
Pernikahan saat pandemi juga dirasakan pasangan Adit dan Tasya yang menikah pada tanggal 11 Juni 2020 di masa transisi di Jakarta.
Tentu, rasa sedih karena tidak bisa menggelar resepsi terlintas di hati.
Namun, Adi dan Tasya mengatakan tidak keberatan harus menunda resepsi di tahun depan dan menjalankan sejumlah protokol kesehatan demi keamanan bersama.
Nggak masalah sih, kan yang penting buat kesehatan ya.
Daripada kita buka-buka terus amit-amit ya nanti kena kayak gitu kan menularin yang lain, kasihan.
Make up rusak biarin lah.

Sesuai Surat Edaran Menteri Agama Nomor 15 Tahun 2020.
Tentang panduan penyelenggaraan kegiatan keagamaan di rumah ibadah.
Kegiatan akad nikah sudah mulai bisa dilakukan di masjid atau musola dengan ketentuan peserta yang hadir bebas dari COVID-19.
Meski demikian, akad nikah tetap disarankan dilakukan langsung di kantor KUA.
Agar lebih mudah untuk dikontrol dalam hal jumlah tamu yang hadir.
Walau terdapat keterbatasan, tentu kesadaran untuk menjalankan protokol kesehatan harus benar-benar dijalankan.